Kita coba dengarkan informasi dari Mabes Polri. Kita dengarkan bersama.
Saya akan menyampaikan kejadian yang pagi ini terjadi di Polda Riau.
Jadi saya sampaikan bahwa Polda Riau berhasil mematahkan penyerangan sekelompok orang tak dikenal.
Saya ulangi, Polda Riau berhasil mematahkan penyerangan sekelompok orang tidak dikenal.
Bahwa pada hari Rabu tanggal
16 Mei.
Sekitar jam 9 WIB.
Ada sebuah mobil yang menerobos ke Mapolda Riau.
Dengan plat nomor B.
Pada saat masuk dihalangi oleh anggota Polda Riau.
Kemudian turun dari mobil orang-orang tidak dikenal tersebut.
Ada 4 orang.
Kemudian menyerang anggota.
Menggunakan samurai.
yang mengibatkan dua anggota
yang mengibatkan dua anggota
yang mengibatkan dua anggota
Alih posisi.
Yang mengakibatkan
yang mengibatkan dua anggota
Kemudian sekelompok orang tidak dikenal tersebut.
Dilumpuhkan dengan melakukan penembakan.
Dan akhirnya 4 orang tewas.
Satu orang melarikan diri dengan mobil.
sempat menabrak anggota
sempat menabrak anggota
sempat menabrak anggota
Sempat menabrak anggota.
sempat menabrak anggota
sempat menabrak anggota
sempat menabrak anggota
sempat menabrak anggota
Yang sedang bertugas.
Yang akhirnya gugur.
Dan menyenggol seorang wartawan.
Dari TV One.
Bahwa mobil Avanza tersebut.
Diamankan dan disterilisasi karena diduga ada barang-barang yang mencurigakan.
Sementara yang melarikan diri, satu orang yang melarikan diri sudah dapat ditangkap.
Dan saat ini sudah diamankan di Polresta Pekanbaru.
Beberapa barang yang diamankan adalah kendaraan bermotor, tadi Avanza.
Kemudian samurai ada 3 buah, sebo atau penutup muka ada 5 buah.
Sepatu 3 pasang, ada handycam yang kondisinya rusak, jaket, jam tangan, dan ikat kepala.
Sementara yang saya sampaikan itu rekan-rekan sekalian.
Sambil kita menunggu perkembangan.
Saya ingatkan bahwa ini adalah keberhasilan Polda Riau.
Dalam mematahkan penyerangan sekelompok orang tidak dikenal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.